Perbaikan dan pelebaran jembatan jalur nasional Pantura Tuban, Jawa Timur dipastikan belum selesai saat musim mudik Lebaran.
Tidak hanya akan menyebabkan kemacetan pada saat mudik, keberadaan material serta minimnya lampu penerangan dikhawatirkan dapat membahayakan pengguna jalan.
4 bulan berlalu, proyek pelebaran jembatan utama jalur nasional Pantura di kilometer 4 Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban masih jauh dari selesai.
Para pekerja baru menyelesaikan 30% penambahan badan jembatan di sisi utara saja.
Proyek ini diperkirakan selesai akhir November 2017.
Agar tidak mengganggu arus lalu lintas saat mudik, maka penggarap proyek berencana menyingkirkan material dan alat berat dari jalan raya.
Proyek akan dikebut untuk menyelesaikan penambahan ruas sisi utara dengan target Hamin 7 Lebaran.
Selanjutnya proyek akan dihentikan dan baru akan dilanjutkan setelah musim mudik.
Kita kontrak mulai tanggal 3 Februari.
Terus targetnya, Pak, berapa lama?
Penggantian total ini.
Jadi ini pelebarannya dulu dikerjakan yang sisi selatan sama utara.
Utara juga yang mengerjakan.
Kemudian setelah utara baru selatan dikerjakan.
Setelah selatan dikerjakan, baru yang tengah kita bongkar, kita kerjakan.